Sementara itu dalam proses evakuasi, seorang personel dari Brimob Polda Jabar terjatuh dan terpaksa ditandu keluar dari lokasi longsor.
Pada saat proses evakuasi, korban longsor di Kampung Cimapag, Desa Sirna Resmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi,
Seorang anggota Brimob Polda Jabar, Bribda Arianza, terjatuh dan terkilir hingga terpaksa dievakuasi menggunakan tandu ke posko kesehatan.
Tim SAR gabungan masih mencari satu jasad perempuan atas nama Ruh yang terdata di daftar pencarian orang hilang.
Pada saat proses evakuasi tersebut juga ada salah seorang anggota kita yang turun langsung ke lapangan.
Ketika dia menaikkan jenazah dan itu di batu ternyata terjatuh, tapi sudah dilakukan perawatan. Itu ada anggota Brimob dari Polda Jawa Barat.
Jadi alhamdulillah tidak ada apa-apa.
Tinggal kita akan mengevaluasi kakinya itu penyebabnya kenapa.
siap langsung dibawa ke rumah sakit berarti
Iya, akan kita bawa ke rumah sakit anggota tersebut.